Seribuan massa ini memadati ruas Jalan Gatot Subroto di depan gerbang gedung DPR MPR.
Masa mengaku berasal dari Aliansi Nasional Anti Komunis NKRI atau Anak NKRI.
Turut bergabung dalam masa ini elemen dari FPI, PA212, dan GNPF.
Selain menuntut pencabutan RUU Haluan Ideologi Pancasila.
Masa juga menuntut pemakzulan Presiden Jokowi.
Pembubaran Partai PDI Perjuangan, dan juga menolak pembahasan RUU Cipta Kerja.
Sementara itu, pemerintah menyatakan pembahasan rancangan Undang-Undang Haluan Ideologi Pancasila atau RUU HIP dihentikan.
Sebagai gantinya, pemerintah mengusulkan rancangan Undang-Undang Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Menko Polhukam Mahfud MD mengatakan RUU BPIP dibuat sebagai respon dan penguatan akan ideologi Pancasila.
Saya membawa surat presiden yang berisi 3 dokumen.
Yang terkait dengan Pancasila, rancangan Undang-Undang Badan Pembinaan Ideologi Pancasila BPIP yang selama ini sudah ada.
Nah, isi rancangan undang-undang ini memang dulu merespon perkembangan masyarakat tentang ideologi Pancasila.